Berani-beraninya kamu masuk ke dalam rumah saya.
Nanyain Candy, Bu, artis beken itu, Bu.
Yang namanya Terry, Bu.
Nanya-nanya Candy.
Kalian tuh bener-bener keterlaluan ya.
saya juga keterlaluan
Saya nuntut kalian semua.
Mas, saya harus menjelaskan berapa kali?
Ibu kepala penjara di sini, iya?
Ibu jangan macem-macem ya. Candy itu nggak bersalah.
Jadi saya minta ibu keluarkan Candy dari sini sekarang.
Mau sampai kapan ibu umpetin Candy ya?
Mas sudah dengarkan dari penjaga-penjaga penjara di sini.
Kalau Candy itu sudah tidak ada di sini.
Mana Candy? Candy!
Dengar ya.
mas dengar ya
Onar di sini.
Ini penjara, bukan tempat hiburan.
Kalau Mas tidak percaya, coba tanya dengan anak-anak di dalam.
Candy udah bebas.
Kalau Mas tidak percaya juga,
Saya akan bawa surat.
Suratnya. Kenapa?
Ibu nggak bilang dari tadi?
Kan dari tadi saya sudah bilang sama Ah! Ayo masuk anak-anak.
Aja. Ya, sekali-sekali nengok Candy nggak apa-apa kan?
Hah? Lu gak bercanda, Lis?
Lu kok tiba-tiba aja baik sama si Candy sih?
Gue baik sama Candy.
Ya enggak lah, gue itu cuma pengen ngetawain dia.
Jangan-jangan dia udah jadi kutu busuk lagi di penjara.
Oh, kayak gitu.
Gue sampai kaget, Lis.
Gue kirain lu tiba-tiba aja baik sama si Candy dan iba sama si Candy.
Mana mungkin. Candy itu anak yatim piatu.
Buktinya sama-sama kena ganjaran kan?
Candy masuk penjara, eh, Rani lumpuh.
Ya kan sama kan?
Ken, masuk aja, nggak usah malu-malu.
Ngapain kalian di sini?
Kok Candy bisa ada di sini? Kalian bawa Candy kabur dari penjara ya?
Eh, Lis, lu tuh udah ngejebak Candy masuk penjara.
Setelah Candy bebas dari penjara, lu nuduh yang enggak-enggak.
Jadi Candy bebas karena terbukti nggak bersalah.
Kasian banget sih lu, Lis. Udah susah-susah ngerjain orang.
Ternyata usaha lo gagal.
Makanya jadi orang tuh kayak gue baik-baik aja.
Yang penting tuh pahala ngalir terus, nggak kayak lo.
Awas lo ya, nanti gue bayi mama lo. Ih.
Di mana mereka?
Kasian banget ya.
Berani-beraninya kamu masuk ke dalam rumah saya, Candy.
Menginjakkan kaki di rumah saya.
Kamu memang sudah keterlaluan.
Kamu bikin malu keluarga besar Ardian.
Dari mula memang saya sudah punya firasat yang jelek tentang kamu.
Dan ternyata firasat itu benar.
Kamu disekolahin.
Di tempat yang paling ternama.
Tetapi kamu bikin skandal di sekolah itu.
Sekarang malah kamu masuk penjara.
Apa-apaan sih kamu?
Tapi Eyang, ini semua cuma salah paham.
Apa kamu tidak malu, Candy?
Kamu tuh sudah diterima jadi anggota keluarga besar Ardian.
Kamu sudah mencoreng nama baik keluarga Ardian.
Saya sudah tidak suka melihat muka kamu di sini.
Seharusnya kamu tuh malu dan tahu diri.
Sekarang kamu boleh pergi dari sini.
Eyang, denger dulu, Eyang.
Candy masuk penjara juga gara-gara ulah Lisa.
Kamu berani-beraninya menuduh Lisa.
Saudara kamu sendiri.
Tapi Eyang, kami tuh punya bukti-buktinya.
Kalau Kenny.
Emang nggak bersalah.
Eyang tidak peduli. Dia mau salah atau tidak.
Yang jelas, semua orang tahu bahwa dia sudah masuk penjara.
Dan itu sudah mencoreng nama baik keluarga besar Ardian.
Eyang, kenapa Eyang berpikiran seperti itu?
Tolong jangan sepicik itu, Eyang.
Ali benar-benar kecewa sama Eyang.
Benar kata Eyang Ria.
Kehadiranku di sini cuma buat susah aja.
Sekarang malah Aldi dan Steven berantem sama Eyang Ria.
Sampai kapan pun, Eyang Ria nggak akan pernah bisa nerima aku.
Bagi Eyang Ria, aku ini cuma benalu.
Di, udah deh, Di, lu tenang aja, Di, tenang.
Yang penting kan gue udah ngasih semua bukti kejahatan Lisa, ya kan?
Ya tapi dia tetap nggak mau percaya dan marah-marah terus.
Alah, biasa.
Lagi emosi gimana sih lu, kayak nggak tahu yang Ria aja.
Ntar juga tenang sendiri.
Candy pasti lagi sedih sekarang.
Ya udah kita cari dia aja yuk.
Apakah benar Lisa menjebak Candy masuk penjara?
Tapi kalau nggak benar, kenapa penjahat bernama Rudy ini?
Mau menulis surat pengakuan bahwa semua kejahatannya gak ada kaitannya dengan Candy.
Eh, anak kecil.
Kok kamu tahu sih kalau aku udah bebas terus aku ada di sini?
Aku kan udah bilang kamu berkali-kali, temanku tuh banyak banget.
Jadi aku dapetin foto gampang.
Selamat ya, kamu udah bisa menghirup udara segar lagi.
Gimana perasaan kamu setelah keluar dari penjara?
Harusnya kamu senang dong kamu keluar dari penjara.
Man, setelah aku pikir-pikir, kayaknya mendingan aku di penjara aja deh.
Lagi-lagi aku tuh diusir, Pan.
Eyang Ria tuh marah banget sama aku.
Aku tuh dianggap udah mempermalukan nama keluarga Ardian.
Kayaknya semua orang udah benci sama aku deh, Pan.
Ken, boleh satu orang benci sama kamu.
Tapi kamu jangan lupa, masih ada 100 orang yang sayang sama kamu.
Kamu harus ingat itu, Ken.
Ya udah, jangan nangis.
Mending kamu ikut aku ke suatu tempat.
kamu masih ada seratus orang
Yuk. Yuk.
Ini surat pernyataan penjahat yang bernama Rudi.
Di situ jelas-jelas ditulis bahwa Candy hanyalah korban.
Dan bahwa dia sudah dijebak.
Enggak, Eyang.
Enggak.
Yakin penjahat itu pasti bohong, Yang.
Kamu jangan berani berbohong lagi.
Kamu sudah terlalu kelewatan.
Eyang tahu kamu memang tidak suka sama Candy.
Tapi perbuatan kamu tidak usah seperti itu.
Kamu berani-beraninya melakukan tindakan menipu.
Kalau kamu tidak mau mengakui perbuatan kamu,
Eyang akan bawa kamu ke polisi biar kamu dimasukin penjara.
Lisa, apa benar yang dikatakan Eyang?
Diana, kamu tidak perlu menanyakan itu.
Jangan masukkan Lisa ke dalam penjara, Tante.
Jangan lapor ke polisi, Tante.
Kesalahan kamu sudah terlalu besar, Lisa.
Eyang terpaksa harus menghukum kamu seberat-beratnya.
Supaya kamu tidak berbuat seperti itu lagi.
Saya akan nurutin semuanya.
Sama Eyang, tapi jangan.
Kalau begitu, selama sebulan, Eyang akan meliburkan semua pembantu Eyang.
Dan kamu yang akan menggantikan untuk membersihkan rumah di sini.
rumah yang itu terlalu besar
mungkin setuju dengan rumah saya yang

Jangan jadikan saya pembantu di rumah ini.
Lakukan atau Eyang bawa kamu ke penjara.
Saya nggak mau masuk penjara.
Ampuni saya, Eyang.
Saya nggak akan ulangin itu lagi.
Lisa, mulai sekarang kamu sudah harus ngepel seluruh rumah ini.
Rumah ini sudah terlalu kotor.
Sombong banget lah.
sembunyian banget ma